Surat cerai Presiden pertama RI, Soekarno dan Inggit Garnasih viral di media sosial.
Karena dijual dengan harga mencapai 20 miliar rupiah.
Surat ini berada di tangan Tito Zeni Harmaen, cucu angkat Inggit Garnasih.
Yang juga mengantongi akte nikah Presiden Soekarno dan Inggit.
Kedua surat diberikan langsung oleh Inggit kepada Tito pada tahun 19.
Surat asli mencantumkan tanda tangan para sahabat Soekarno.
Seperti Bung Hatta, Ki Hajar Dewantara, dan Kiai Haji Mas Mansur.
Melalui surat ini, fakta sejarah baru pun terungkap.
Dalam perjanjian, Soekarno akan memberikan rumah dan pekarangan beserta isinya.
Namun hingga kini belum terlaksana.
Selain dua surat penting, ada juga barang-barang milik Inggit yang masih disimpan.
Banyakan berupa mebel, mulai dari kursi hingga lemari.
Bahkan, perabotan ini sempat akan dibeli oleh Ridwan Kamil saat kampanye.
Namun belum ada kabar hingga kini.
Kalau penawaran sih ya dulu ada banyak sih ya.
Pasti emang Ada sampai ke atas. Kisarannya?
cuma ditawar seratus miliar gitu pak
Sempat ditawar 100 miliar gitu, Pak? Ya, cuman kitanya kan pengennya dari Indonesia yang ngambil.
Cuman ya pemerintahnya belum ada tindak lanjut.
Keluarga sebenarnya berharap peninggalan bersejarah ini akan dibeli pemerintah.
Namun karena bukan dokumen negara, keinginan mereka pun tak terwujud.
Rencananya uang hasil penjualan akan digunakan untuk membuat rumah bersalin sesuai cita-cita Inggit.